Nah, kalau tadi Anna Avanti ini berkiprah di dunia fashion, ternyata juga ada perempuan Indonesia yang fokus pada para penyandang disabilitas.
Karena seperti kita tahu bahwa penyandang disabilitas ini yang tinggal di negara berkembang seperti Indonesia ini.
Kerap menghadapi keterbatasan akses atas kesehatan, pendidikan maupun pekerjaan yang layak bagi mereka.
Ya, tidak terkecuali bagi para penyandang tunarungu.
Melihat realitas sulitnya mendapatkan pekerjaan bagi para penyandang tunarungu di Indonesia,
Disa Syakina Ahadanisa tergerak untuk menggagas berdirinya kafe, workshop, dan juga car wash yang khusus mempekerjakan karyawan tunarungu.
Jika Anda berkunjung ke salah satu tempat pencucian mobil di kawasan Cinere, Depok, Jawa Barat,
Anda akan menemukan satu tempat di mana para pekerjanya berkomunikasi menggunakan bahasa isyarat.
Ya, para pekerja di Fingertalk Cafe dan Car Wash ini adalah orang-orang istimewa.
Mereka tuli namun berdaya.
Disa Shakina Ahdanisa memulai membuka Fingertalk Cafe sekaligus workshop pada Mei 2015.
Ide pendirian Fingertalk Cafe berawal saat ia menjadi relawan di Nicaragua, Amerika Latin.
Saat itu, gadis berusia 27 tahun ini menjumpai Cafe de la Sonrisas atau Cafe of Smile yang semua pegawainya tunarungu.
Sepulangnya di tanah air, bekerja sama dengan Gerkatin, Gerakan untuk Kesejahteraan Tunarungu Indonesia.
Ia mewujudkan keinginannya, mendirikan Fingertalk Cafe dan juga workshop di Pamulang pada Mei 2015.
Agar dapat menyerap lebih banyak pekerja, pada September 2016 lalu,
Disa memutuskan membuka car wash atau jasa pencucian mobil.
Saat ini Fingertalk mempekerjakan 20 karyawan tuli.
Yang bekerja di kafe maupun car wash yang ada di Cinere maupun Pamulang.
Ma'ruf Baihaki, lulusan sekolah luar biasa di Ciamis ini mengaku.
Sebelum bekerja di Fingertalk, ia selalu ditolak saat melamar pekerjaan.
Saya waktu itu lamar kerja, terus saya bawa ijazah saya.
Lalu bosnya bilang, "Kamu tunarungu ya?"
Oh maaf, saya nggak bisa menerima tunarungu.
Ya udah saya pergi lagi karena saya tunarungu.
Fingertalk Cafe banyak mendapat perhatian dari berbagai komunitas tuli.
Baik lokal maupun internasional.
Salah satunya pada tahun 2016, Fingertalk mendapat kunjungan dari peserta Deaf Youth Leadership.
Sebuah program Kedutaan Besar Amerika di Indonesia.
Yang mempertemukan komunitas tuli Indonesia dan Amerika.
Disa menyadari bahwa apa yang ia perjuangkan di Fingertalk merupakan bagian dari usahanya mengedukasi masyarakat.
Karena dengan datang ke Fingertalk, pelanggan dapat sekaligus belajar berkomunikasi dengan orang-orang tuli.
Meski kesalahpahaman mungkin terjadi antara pekerja dengan pelanggan.
Saya pengen justru Fingertalk itu jadi punya kita bersama.
Bukan Disa doang kok yang mau bikin gitu loh.
Kalau Fingertalk bisa menginspirasi teman-teman lain untuk bikin,
Itu bagus banget.